Seekor ular sanca dengan panjang mencapai 4 meter lebih ditangkap warga Japanan, Jombang, Rabu pagi.
Ular tersebut selama ini dicari oleh warga karena kerap membuat resah.
Di dalam karung plastik inilah ular sanca kembang yang baru ditangkap warga Desa Japanan.
Kecamatan Mojowarno, Jombang ini disimpan warga.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan, mulut ular pun diplester karena masih liar.
Dengan panjang hampir 4 meter dengan bobot 30 kg, dibutuhkan lebih dari satu orang untuk memegang ular tersebut.
Ular sanca ini pertama kali ditemukan oleh salah seorang warga yang melintas di dekat sungai kecil di persawahan desa.
Karena takut melihat besarnya ukuran ular, ia kemudian meminta bantuan tetangganya untuk menangkap ular tersebut.
Satu orang atau beramai-ramai?
Berapa panjangnya kira-kira?
Kurang lebih 4 meter.
Rencananya ular yang masih liar tersebut akan dijual kepada siapa saja yang berminat.
Sementara itu, ular sanca kembang ini tetap disimpan di dalam karung hingga laku terjual.